Pokoknya Mama nggak mau hadir di hari pernikahan mereka.
Papa sudah memberi surat kuasa kepada penghulu untuk menikahkan mereka.
Itu kan artinya Papa setuju Rida nikah sama Bima.
Kalau mereka terpaksa juga.
Menikah itu kan artinya bisa tidak sah.
Dan apa kata teman-teman Papa?
Teman-teman bisnis Bapak.
Satukanlah kami, ya Allah. Satukanlah kami dalam ikatan.
Cinta dan naungi kami dalam.
Saya mau melamar Ida.
Rida, kamu ini benar-benar bikin malu keluarga kita.
Udah berani nolak Ivan.
Bukannya dapat yang lebih baik.
Malah dapet yang rendahan kayak begini.
Rida udah berpikir matang-matang.
Insya Allah akan jadi imam yang baik buat Rida.
Kamu ini turunannya siapa?
Kok berani-berani melamar anak saya?
Sekarang saya mau tanya sama kamu.
Modal saya iman dan takwa kepada Allah.
Rezeki itu datangnya dari Allah.
Kamu tuh seperti tokoh dalam dongeng saja.
Emangnya cukup dengan modal seperti itu?
Kamu tahu kan?
Rida itu cantik, mapan.
Lulusan Amerika pula.
Jangan terlalu berlebihan.
Diam kamu, Rida.
Mama tidak rela melepas kamu.
Dengan laki-laki yang tidak jelas.
Dan tidak mapan seperti dia.
Udahlah, Mah.
Itu gak akan ngerubah hubungan aku sama Mas Bima.
Katanya kamu anak pengajian.
Itu yang kamu dapat dari pengajian?
Kamu tahu nggak?
Anak yang durhaka itu.
Jangan kata masuk surga.
Mencium baunya saja tidak.
Hei anak muda.
Saya tidak tahu.
Kamu pakai dukun dari mana?
Nah, agar rumah tangga saya tenang.
Pokoknya Mama.
Tidak akan merestui hubungan kalian berdua.
Sekarang kamu pergi dari sini.
Mas Bima. Mas Bima. Mas Bima. Mas.
Mereka belum kenal sama Mas Bima.
Aku ngerti maksud mereka.
Mereka pengen yang terbaik buat kamu.
mereka ingin yang terbaik buat kamu

Mas Bima jangan berubah pendirian ya.
Aku siap, Mas.
Aku siap jadi istri Mas Bima.
Apa pun yang terjadi.
Sekarang kamu masuk ke dalam.
Aku takut nanti kamu dimarahin lagi sama orang tua kamu.
Kamu jadi mau menikah dengan Nak Rida?

Insya Allah, Ibu.
Sepertinya juga Rida wanita yang soleh.
Oke.
Kamu tidak akan salah pilih, Nak.
Kamu anak yang sangat berhati bersih.
Ibu.
Berharap sama kamu.
Jika nanti kamu menikah dengan Nak Rida.
Dan muliakan dia ya.
Insya Allah, Ibu.
Bahwa istri dan anak adalah amanah.
Dari Allah yang harus dijaga.
Sampai akhir hayat Ibu.
Farida hari ini cantik sekali.
Alhamdulillah, terima kasih, Bu.
Terima kasih, Bu.
terima kasih ibu
Sih yang dihadapkan Rida sama Bima?
Cuma punya warung kecil.
Apa bisa dia ngasih makan seperti di rumah kita?
Rupa-rupanya cinta membuat dia jadi.
Dia berani menentang kita.
Terus papa sama mama setuju?
Biarin aja dia kawin sama laki-laki pilihannya.
Pokoknya Mama nggak mau hadir di hari pernikahan mereka.
Papa sudah memberi surat kuasa kepada penghulu untuk menikahkan mereka.
Itu kan artinya papa setuju.
Rida nikah sama Bima.
Kalau mereka terpaksa juga menikah.
Itu kan artinya bisa tidak sah. Dan
bisa tidak sah
Teman-teman papa.
Dasar keras kepala.
Pokoknya liatin aja.
Kalau mereka sampai nikah, terus berani datang ke sini, Pa.
Mama juga akan usir mereka nanti.
Mana berani mereka datang kemari.
Papa sudah ancam dia.
Kalau kamu kawin dengan si Bima yang miskin itu.
Maka kamu harus keluar dari rumah ini.
Tidak boleh tinggal di sini.
Bin Surya Kusuma.
Dengan Rida Rahmawati Danu Atmaja.
Binti Tommy Danuatmaja.
Dengan mas kawin.
Seperangkat alat sholat tunai.
Saya terima nikah dan kawinnya Rida Rahmawati Danu Atmaja.
Binti Tommy Danuatmaja.
Dengan mas kawin tersebut tunai.
Bagaimana saudara-saudara?
Oh, ada apa, Vic?
Saya sekarang sedang ada di pernikahan Rida dan Bima, Pak.

eh ini apa
Ada apa ini? Kok tiba-tiba
Saya dapat surat pemecatan kayak gini?
Ini keputusan komisaris.
Saya tidak bisa membantu kamu.
Tapi ini kan nggak adil ya.
Salah saya apa?
Bapak ingin mempertahankan kamu.
Barangkali perusahaan punya pertimbangan.
Hingga harus mengambil keputusan.
Yang kurang menyenangkan ini.
Apa kabar ini?
Ini memang keputusan saya, Rida.
Saya udah bilang.

kamu harus mencari keputusan
saya sudah mencari keputusan
Ancaman saya. Mas.
saya enggak pernah main main dengan ancaman saya
Mas Ivan egois.
Gak ada hubungannya sama urusan pekerjaan, Mas.
Bagi kamu mungkin tidak.
Kesombongan harus dilawan dengan kekuasaan.
Kalau kamu terpaksa menerima keputusan ini.
Semoga kamu bahagia dengan keluarga baru kamu.
Mas Ivan.
Kata dokter apa?
Kamu mulai sekarang nggak boleh capek-capek.
Supaya anaknya lahirnya sehat.
Aku juga akan berusaha untuk menjaga anak kita.
Mulai sekarang kamu nggak usah deh.
Bantuin aku di warung.
Biar aku di warung sendiri aja.
Kok gitu sih?
Dia aja pengen mamanya di rumah.
Sekarang kita manggilnya udah papa mama dong ya.
Sekarang udah mesti dibiasain. Ya udah, kalau gitu aku panggil Mas Papa.

Kenapa bisa kayak gini sih? Saya juga.
Gua nggak tahu, Bos.
Tapi tadi.
Urusan ini nggak usah diperpanjang lagi.
Sekarang kita rapin aja nih.
Kita beresin sama-sama.
Udah, kamu ngapain di sini?
Gak usah bantu-bantu kayak gini.
Kamu istirahat.